Sejumlah insiden terjadi saat Presiden Joko Widodo menghadiri acara Dies Natalis ke-68 Universitas Indonesia.
Presiden dihadiahi kartu kuning oleh seorang pria yang diduga mahasiswa.
Insiden terjadi usai Presiden menyampaikan pidatonya.
Pria yang diduga merupakan mahasiswa UI mengacungkan kartu kuning simbol pelanggaran pertandingan bola ke arah presiden.
Sebelumnya, pria yang langsung diamankan Paspampres itu sempat meniup peluit untuk menarik perhatian undangan yang hadir.
Belum diketahui maksud pelaku mengacungkan kartu kuning kepada Presiden.
Sementara itu, Presiden Joko Widodo sendiri juga menyampaikan apresiasi untuk UI.
Presiden menilai UI merupakan perguruan tinggi negeri yang paling banyak menyumbangkan alumni di Kabinet Kerja Jokowi JK.
Presiden bahkan menyebut daftar anggota kabinetnya yang lulusan UI lengkap dengan gambar para menteri.